20 kantong plastik yang diduga berisi janin di samping rumahnya.
Tersangka dukun aborsi ini masih menjalani pemeriksaan di Mapolres Magelang, Jawa Tengah.
Tersangka mengaku menggunakan modus pijat tradisional dan sudah membuka praktik sejak 25 tahun silam.
Tersangka Y, 71 tahun, warga Dusun Wonokerto, Desa Ngargoretno, Kecamatan Salaman.
Masih menjalani pemeriksaan di ruang perlindungan anak dan perempuan di Mapolres Magelang, Jawa Tengah pada Rabu siang.
Kasus aborsi dengan modus dukun pijat tradisional ini terungkap berdasarkan informasi dari masyarakat sekitar.
Petugas pun langsung menggeledah rumah tersangka dan membongkar lahan di samping rumah tersangka.
Hasilnya, ditemukan 20 kantong plastik yang diduga berisi janin.
Selain tersangka dukun aborsi, petugas juga meminta keterangan dua orang lain yakni NH.
Seorang pasien dan juga suami sirinya ini berinisial N, warga Kecamatan Mungkid.
Dan saat ini kasus aborsi tersebut masih ditangani.
Jajaran Reskrim Kepolisian Resor Magelang.
Kita masih menunggu proses pendalaman penyelidikan dari forensik terkait dua.
Bungkus yang kemarin ditemukan di kuburan untuk menentukan berapa janin atau bayi yang dikubur di lokasi. Melakukan aborsi dengan cara yang tradisional, prakteknya praktek tradisional, melakukan pemijatan-pemijatan secara berkala. Sehingga menurut keterangan yang kami terima, praktek aborsinya ini bisa dilakukan dalam kurun waktu 1 bulan dan bahkan bisa sampai 2 bulan.
Sebelumnya setelah menerima laporan dari masyarakat, polisi mendatangi rumah milik Y yang diduga menjadi tempat praktik aborsi.
Polisi melakukan penggeledahan dan menemukan 20 kantong plastik yang diduga berisi janin.
Pelaku praktik aborsi dan suaminya serta seorang pasien ditangkap oleh kepolisian.
Selasa sore, setelah menerima laporan dari masyarakat, polisi mendatangi rumah milik Yamini, warga Dusun Wonokerto, Desa Ngargoretno, Kabupaten Magelang.
Menurut polisi, Yamini diduga menjalankan praktik aborsi.
Selain menggeledah rumah, polisi menggali halaman samping dan menemukan 20 kantong plastik terkubur di situ.
Bungkusan yang diduga berisi janin itu dibawa ke Bidokes Polda Jawa Tengah untuk diotopsi.
Penggalian kuburan tadi didapat ada sekitar 20 kantong.
Kantong, tapi kita belum bisa memastikan berapa jumlah bayi yang dikuburkan itu.
Selain Yamini yang diduga melakukan praktek aborsi, petugas juga menangkap dua tersangka lain.
Yakni seorang pasien dan suami sirinya.